Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Pengertian sunnah perlu dipahami oleh setiap umat Islam.
Pasalnya, sunnah merupakan sumber hukum Islam yang paling utama setelah Al-Quran.
Sunnah juga disikapi sebagai sikap, tindakan, ucapan, dan cara Rasulullah SAW menjalani kehidupannya.
Praktis, sunnah merupakan bagian dari teladan terbaik umat Islam.
Yaitu Nabi Muhammad SAW.
Nah, untuk membahas tema mengenai mengenal dan memahami sunnah ini,
Sudah hadir bersama saya di studio ada gurunda kita semua,
Assalamualaikum Pak Kiai.
Sehat, alhamdulillah baik.
Senang sekali Pak Kiai bisa hadir terus di Gapai Kemuliaan dan berbagi ilmu dengan kita semua. Amin, amin.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan terkait tema ini maupun tema yang lain,
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Pak Kiai, tadi mungkin mukadimahnya udah panjang nih ya.
Panjang dan cukup memberi pencerahan lah kepada pemirsa.
Itu kan saya mencari-cari misalnya sekedar mencari di internet misalnya Pak Kiai.
Tapi hakikatnya sebenarnya kalau kita bicara sunnah.
Secara definisi, secara makna, apa sih sebenarnya sunnah ini?
Sunnah ini adalah kata-kata yang luhur.
Sekalipun akhir-akhir ini itu digunakan sebagai satu simbol atau slogan.
Untuk menjatuhkan bahkan merendahkan orang lain.
Sekarang ada kan misalnya ya masjid ini sesuai sunnah.
Berarti masjid lain tidak sesuai dengan sunnah misalnya.
Saya sholat seperti Nabi.
Memang ada orang yang sholatnya tidak seperti Nabi.
Nah, ini yang sebetulnya Mila, ingin kita perdalam ketika kita membahas tentang satu kata yang memiliki keindahan.
Sunnah kalau Mila tanya, ini artinya apa?
Itu tergantung dari sudut pandang disiplin ilmu apa kita akan memaknai sunnah.
Dari aspek bahasa Arab, sunnah itu artinya.

Thoriqoh itu jalan hidup.
at torikoh itu jalan hidup
at torikoh itu jalan hidup
Cara, itu namanya adalah sunnah.
Kayak ada orang misalnya kalau di Jawa Barat itu tehnya pasti tawar.
Tapi kalau di Jawa Timur pasti manis. Manis.
Itu namanya sunnah.
Sunnahnya Jawa Timur, tehnya manis.
Sunnahnya Jawa Barat itu tehnya boleh jadi tawar.
Nah, ini namanya torikoh kan, jalan hidup.
Itu secara umum adalah makna dari sunnah.
Kemudian sunnah ini mau dimaknai oleh siapa?
Misalnya, oleh ahli hadis yang kita katakan yang pertama ini.
Itu dimaknai ma'uthiro anin Nabi.
Semua yang dikaitkan dengan Rasulullah.
Baik dari perkataan, perbuatan, persetujuan, atau sifat.
Baik sifat itu bersifat khuluqiyah, akhlak.
Maupun khalqiyah penciptaan Allah.
Model rambut, gaya bicara, senyuman.
Itu kan bisa jadi kita artian kholqiyah dan juga khuluqiyah.
Ada akhlak Nabi dermawan.
Nah, ini diartikan oleh ahli hadis itu sebagai sunnah Rasulullah.
Ada lagi namanya ilmu mustalahul hadis.
Ini yang menetapkan kayak Mila pernah dengar.
Hadis itu sohih apa doif.
Sesuatu yang dikaitkan dengan Rasulullah.

Atau perbuatan atau persetujuan.
Kalau kita ambil dari dua pengertian ahli hadis ini.
Maka sebetulnya yang namanya sunnah itu bisa jadi perkataan Nabi.
Semua pekerjaan itu bergantung pada niatnya.
Maka melafatkan niat, mengucapkan niat.
Berniat di dalam hati itu bagian dari sunnah Nabi.
Ada yang dikatakan perbuatan Rasulullah.
Sholat dan haji.
Kamu lihat saja sholat saya bagaimana.
Itu namanya pekerjaan Nabi.
Soal haji itu kalian lihat saja nanti saya berhaji.
Itu namanya pekerjaan Nabi.
itu namanya pekerjaan nabi
Yang ketiga ini adalah takrir, persetujuan Rasulullah.
Nabi tidak mengucapkan, Nabi tidak melakukan.
Orang lain yang melakukan.
Tetapi dilakukan di hadapan Nabi.
Dan Nabi tidak memberikan komentar negatif.
Komentarnya bisa diam.
Diamnya Nabi itu positif, berarti boleh.
Itu contohnya banyak.
Satu contoh misalnya.
Dulu orang itu ketika sholat.
Habis bangun dari ruku.
Kemudian Nabi itu mempraktekkan itu.
Tiba-tiba dia di belakang sahabat ngomong.
Dan kathiran thayyiban mubarakan.
Nah, selesai sholat.
Nabi itu tanya.
Siapa yang nerusin?
Itu sahabat gak ada yang berani tuh.
Wah, jangan-jangan salah, jangan-jangan.
Takut nih. Ini, ya kan? Takut.
Nggak ada yang jawab.
Tahu nggak orang yang berdoa tadi.
Doanya dibawa oleh 70 ribu malaikat kepada Allah.
Dia kedudukannya tidak dibedakan.
Itu semuanya berarti.
Berasal dari Nabi.
Nanti tentu ada pembahasan yang lain.
Bagaimana kalau perkataan Nabi?
Itu berbeda dengan perbuatan Nabi.
Nah, ini nanti bahasannya beda.
Tapi itu pengertian tentang sunnah.
Dari sudut pandang.
Orang yang disebut ahli hadis.
Berbicara dalam disiplin yang terkait.
Dengan ilmu hadis.
Sama dengan model rambut Nabi.
Ada orang mau berpakaian seperti Nabi.
Ada orang menggosok gigi pakai siwak.
Karena itu mengatakan Nabi dulu begitu.
Itu nggak ada yang salah sebenarnya gitu.
Ada disiplin ilmu lain.
Usul fikih ini untuk menentukan hukum kan.
Hukum ini apa misalnya?
Sunnah itu apa? Itu yang Mila.
Sebut pertama tadi, sunnah itu adalah.
Sumber hukum setelah Al-Quran.
Jadi dalam berhukum.
Orang itu akan berdasarkan Quran.
Kemudian yang ketiga itu namanya.
Ijma itu kesepakatan.
Yang ketiga itu namanya.
Kias atau ijtihad.
Kayak misalnya dulu Nabi bayar zakat fitrah pakai kurma.
Sekarang saya bayar zakat fitrah pakai.
Beras atau pakai uang.
Nah, ini adalah sumber utama hukum Islam. Nah,
Hadis menjadi atau sunnah menjadi.
Sumber hukum yang utama.
Buat kita Islam yang ahlus.
Kemudian ada lagi pengertian.
Usul fikih ketika melihat sunnah itu.
Dari aspek hukum.
Hukum itu kan ada.
Yang melihat bangunan pekerjaannya.
Sholatnya ada hukumnya.
Sah apa tidak sah.
Pasti harus ada syaratnya.
Ada rukunnya. Itu namanya.
Ahkam wad'iyah, melihat bangunan.
Pekerjaan itu. Ada namanya taklifiyah.
Kalau dikerjakan oleh Faiz, saya.
Itu dinamai apa ya?
Nah, sunnah itu.
Menjadi bagian dari ahkam.
Taklifi yang lima.
Yang pertama wajib.
Kalau dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan dosa.
Dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan.
Tidak dapat dosa.
Nah, itu adalah pengertian.
Sunnah secara umum.
Jadi ada payung.
Istilahnya yang kemudian bisa mendefinisikan.
Sunnah itu tadi ya. Nah, kemudian.
Nanti ada lagi sunnah ditemankan.
Nah, itu kan sekarang lagi.
Sunnah itu diartikan sebagai ajaran agama secara keseluruhan.
Bid'ah itu adalah sesuatu.
Yang keluar dari pakem agama.
Dahulu di masa lalu.
Itu dipakai untuk berbicara.
Terkait dengan akidah.
Orang yang meyakini.
Bahwa rukun iman itu di antaranya.
Adalah beriman kepada takdir.
Ada orang yang.
Menafikan iman kepada takdir.
Oh, nggak ada iman kepada takdir.
Karena kalau ada takdir.
Ini kan seperti pemaksaan dan sebagainya.
Mungkin kapan-kapan kita bisa tema tentang apa itu takdir.
Nah, orang yang tidak mempercayai.
Itu dulu disebut sebagai ahlul bid'ah.
Nah, orang yang mempercayai.
Bagian dari rukun iman.
Itu disebut ahlus sunnah. Nah.
Sunnah secara umum.
Secara umum menarik. Nah, sekarang kan maksudnya kita tuh.
Maksudnya kita itu sering mendengar itu.
Parameternya kan jadi banyak.
Sebetulnya dari ahlul.
Itu kan ahli ya.
Adalah orang yang mengerti.
Yang berpegang teguh, konsisten.
Artinya dia selalu dalam hidup ini.
Melihat aspek hadisnya.
Apa yang di.
Nisbatkan tadi kepada Rasulullah.
Wal jamaah dan pemahaman orang banyak.
Ini penting gitu loh.
Jadi dalam Islam itu kan kayak tadi misalnya ya.
Ada dalam fikih misalnya.
Ini kan madhab yang terkenal di dunia.
Kalau kemudian saya nih, Mila.
Berbeda dengan imam yang empat.
Ini punya dua kemungkinan, Mila.
Apakah saya memiliki kapabilitas keilmuan?
Yang sama dengan mereka.
Kalau mereka berempat itu sepakat kepada hukum ini.
Yang hukum itu memang tidak berubah.
Kondisinya sampai hari ini.
Saya kemudian berbeda, hati-hati.
Sama dengan ilmu kalam.
Sama dengan akidah.
Di akidah ini di dunia.
Namanya akidah Asy'ariyah al-Ash'ari.
Imam Abul Hasan Al-Ash'ari.
Imam Abu Mansur Al-Maturidi.
Kemudian nanti ada ahlu athar.
Nah, nanti ini punya perbedaan pandangan.
Misalnya, dalam sifat Allah misalnya.
Ketika ada ayat Quran.
Ini artinya tangan.
Yang kita gambarkan tangan.
Atau itu tangan.
Tapi kita tidak perlu membahas sifat.
Tidak berarti tangan.
Memang dalam bahasa kita.
Setiap yang tangan itu.
Saya punya tangan kekuasaan.
Boleh jadi kan kekuasaannya dia tidak pakai tangan yang keras.
Tapi bolpennya nulis yang aneh-aneh. Kan gitu. Nah,
Sama dengan fikih.
Man wado'ayadan ala ardin mawat. Kalau ada tanah tak bertuan.
Kemudian saya letakkan tangan di atasnya.
Maka tanah itu menjadi milik orang.
Apa saya harus naruh tangan di atas tanah saya?
Enggak, artinya saya membangun.
Nah, itu sebetulnya.
Ini yang dikatakan pemahaman.
Yang memahami tangan Allah itu dengan takwil.
Itu sekian banyak ulama.
Itu namanya ahlus sunnah wal jamaah.
Jamaah itu.
Kita itu lebih baik salah bersama orang banyak.
Kita merasa benar.
Di atas rata-rata orang yang jauh lebih.
Memiliki kemampuan kepada saya.
Nah, ini sering terjadi hari ini.
Menyalahkan Imam Abu Hanifah.
Menyalahkan Imam Malik.
Menyalahkan Imam Syafi'i.
Menyalahkan Imam Ahmad bin Hambal.
Membenarkan imamnya sendiri.
Padahal imamnya sendiri.
Itu mungkin baru diakui oleh komunitasnya sendiri.
Tetapi saya mau tanya sama Mila.
Ada imam namanya Imam Abu Hanifah.
Di Kufah dulu.
Itu wafat tahun 150 Hijriah.
Tahun di mana Imam Syafi'i lahir.
Sudah lebih ribuan tahun.
Karyanya dibaca sampai hari ini.
Kalau bukan orang pilihan Allah.
Mila, silakan baca buku.
Yang booming di toko buku.
Menjadi best seller.
Tahan berapa lama? 10 tahun mungkin diingat orang. Iya.
Habis itu Dilupakan orang. Itu juga udah lupa.
Tapi Imam Syafi'i namanya sampai hari ini.
Imam Nawawi, Imam Ibnu Hajar.
Kalau kemudian saya berbeda dengan mereka.
Secara logika bisa saja.
Apa iya sih mereka yang punya
Spesialisasi dalam agama.
Kemudian bisa dirontokkan.
Pendapatnya hanya oleh orang.
Yang baru belajar agama 5 sampai 10.
Baik, Masya Allah.
Ini kita masih akan lanjutkan pembahasan terkait sunnah ini.
nah ini wb insta jangan kemana mana
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode.
Mengenal dan memahami sunnah.
Pak Kiai, seperti biasa sudah ada pertanyaan.
Dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Yang masuk ke kita, kita akan simak bersama.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Mau tanya, bagaimana sih?
adat atau budaya
Adat atau
Budaya yang dijadikan sebagai ajaran lalu disandingkan.
Dengan agama. Terima kasih, Pak Ustadz.
Ini pertanyaan dari Mbak Mentari.
Agama dan budaya.
Ini kan memang agak-agak sensitif juga ini Pak.
Bagaimana kita harus memahami ini?
Agama dan budaya.
Itu kan berjalan beriringan.
Kalau kamu mau pergi.
Sujud kepada Allah.
Pakailah pakaian yang terbaik.
Pakaian yang terbaik buat saya.
Pakai peci, pakai jas, pakai sarung.
Ini agama apa budaya?
Mila tadi sholat pakai mukena putih kan di Indonesia? Iya.
Itu agama apa budaya?
Tetapi kemudian kita katakan.
Budaya ini bertentangan dengan.
Agama atau budaya itu.
Orang di Indonesia itu kan santun banget nggak?
Santunnya di mana, Mila?
Orang itu membedakan loh, mana pakaian sholat.
Mana pakaian di luar sholat. Oh iya.
Kecuali di kota besar.
Dulu saya di Madura.
Di Jawa Timur.
Itu nggak berani Mila sholat Jumat kecuali pakai sarung.
Karena dipahami itu adalah bagian dari agama.
Itu memang budaya, tetapi itu memiliki nilai luhur keagamaan.
Kan pesan orang tua gitu, masa sih Jumatan sama dengan ke stadion?
Nah, budaya dengan agama itu tidak harus dipertentangkan.
Kalau isinya memang saling tidak bertentangan.
Yang agama itu juga dibangun dengan budaya.
Yang budaya itu tidak bertabrakan dengan agama.
Misal nih, saya kan sering datang ke akad nikah orang.
Itu ada orang misalnya di Betawi.
Itu ada budaya namanya palang pintu.
Jadi ada jagoan.
Yang laki-laki bawa jagoan, yang perempuan punya jagoan.
Itu kalau jagoan perempuannya tidak kalah, nggak jadi akad nikah.
Gitu loh, itu satu.
Ada lagi akad nikah orang Sunda. Ya.
Orang Sunda itu suaminya.
Itu nanti nyopot sendal, nginjek telur.
Kemudian dibersihkan oleh istrinya.
Itu adalah budaya Sunda.
Saya tambahkan budaya Betawi tadi.
Nanti begitu masuk pengantennya, itu ada petasan.
Orang sering mengatakan itu tidak islami.
Kalau saya justru mengatakan itu bagian dari Islam.
Karena boleh jadi itu adalah isyarat kan.
Kapan dapat dosa?
Kalau calon pengantin itu punya kakek kakek yang punya penyakit jantung.
Kena serangan jantung ya haram lah gitu.
Tapi kalau itu bagian dari misalnya.
Saya ini tidak mampu untuk mengundang semua orang di kampung saya.
Maka ketika ada petasan.
Dan petasan itu disepakati menjadi simbol adanya orang menikah.
Besok saya jalan dengan istri saya.
Tiba-tiba dengar petasan.
Ada petasan misalnya.
Nggak jadi suudzon kan sama saya.
Oh, yang kemarin nikah itu Faiz ya.
Dia lihat saya sudah dengan istri saya.
Tapi kalau nggak ada petasan.
Boleh jadi orang salah paham.
Ini orang katanya belajar agama.
Tahu-tahu nenteng perempuan.
Karena dia nggak tahu kalau ada pernikahan.
Berarti petasan itu kan memenuhi perintah Nabi a'linuhu.
Kalau kalian nikah itu a'linuhu biddufi.
Duf itu adalah rebana.
Apa Islam itu pernah?
Sampai sedetail ngurusi alat.
Kasih tahu ada pernikahan.
Lebih cetar membahana.
Yang tahu lebih banyak.
Oke, jadi disesuaikan juga dengan budaya kita. Kan?
Ketiga, ada laki-laki yang harus menang.
Itu bukan berarti superioritas.
Tapi kamu harus mampu menjaga kedamaian rumah tangga lahir dan batin.
Kalau nanti malam ada yang ngetok pintu rumahmu dengan kasar jam 2 malam.
Yang jagoannya menang kamu.
Yang keluar kamu bukan istrimu.
Itu kan bagian dari ajaran agama.
Jadi kalau bicara budaya.
Budaya itu tidak ada yang salah.
Kalau kemudian itu tidak dibarengi dengan sesuatu yang bertentangan dengan agama.
Saya pernah suka cerita di mana mana itu kasus masjid di Jogja.
Itu ornamennya, itu jauh dari bayangan Islam tapi sangat islami.
Misalnya di depan masjid itu ada pohon sawo.
Saya bilang kenapa bukan pohon kurma?
Kan orang pahamnya kalau pohon Islam itu pohon kurma.
Juga pohonnya sawo, Pak.
Kan gitu.
Ketika kita tanya leluhur kita, loh.
Itu kan perintah agama, Mas.
Perintah agamanya di mana Pak D, kata saya.
Kamu kalau masuk masjid mau sholat jamaah.
Di masjid di Jogja itu.
Ada satu masjid itu.
Di bagian dalamnya itu ada ornamen salak.
Saya tanya, kok ada salak di sini?
Dijelaskan ini dulu zaman Mataram.
Kalau kiai ngajar di masjid.
Ya di sinilah ngajarnya.
Saya bilang, urusan apa kok dikasih salak?
Ada hadisnya, Pak, katanya.
Saya dengar gitu kaget.
Apa orangnya terlalu pinter.
Karena saya belajar hadis itu nggak pernah ada salak dalam hadis.
Kan dulu kalau kita ngaji.
Guru-guru itu bilang.
Keistimewaan orang ngaji itu apa?
Siapa orang yang menempuh jalan salakatorikon.
Untuk mencari ilmu.
Allah mudahkan jalannya ke surga.
Nah, untuk mengingat hadis itu kepanjangan.
Makanya dengan simbol-simbol tadi.
Itu memudahkan kan sebenarnya bagi warga ya. Pertanyaannya.
Betapa mulianya orang Jawa dulu.
Ngelihat salak ingat hadis.
Kalau saya ingat salak, ingat apa ini salak pondoh, berapa harganya kan gitu.
Itu budayanya luar biasa.
Jadi filosofi di balik itu tuh pemilihan itu juga menarik sekali.
Baju beskap.
Yang ada di belakang kerisnya.
Tapi kan kita tidak sedang mengajar filosofi Jawa.
Tapi nanti Mila silakan hitung kancingnya, modelnya.
Di dalam budaya itu ada pesan.
Nah, yang justru kita harus jeli adalah kita menggali pesan itu.
Jangan fokus pada ininya itunya yang nggak pas gitu ya Pak Kiai.
Mila kan orang Jawa ya.
Kalau makan kan ada nasi ingkung.
Itu ya dulu yang dikatakan yang masak itu harus orang bersuci.
Dia diwudukan.
Berasnya harus putih.
Kemudian ayamnya sujud.
Masa kalau ayam yang sujud yang makan tidak sujud gitu.
Itu namanya budaya.
Jadi budaya itu ketika kemudian itu bernilai luhur.
Saya yakin kok dia tidak bertentangan dengan agama.
Itu jauh lebih bermanfaat loh.
Buku itu boleh dilarang.
Buku itu boleh dibakar.
Tapi simbol budaya itu akan selalu hadir dan teringat dalam benak semua manusia.
Karena itu juga bagian dari identitas ya.
Iya, dan itu nggak ada kait mengaitnya Mila dengan sunnah atau bid'ah.
Ada bagian dari budaya orang Arab yang juga diadopsi oleh Nabi dan menjadi hukum dalam fikih.
Apa itu namanya Qur'ah?
Cuman contohnya Mila nggak suka nih.
Kalau ada istrinya banyak.
Nabi dulu itu mengajak yang siapa yang bersama Nabi itu dia dahulu dengan Qur'ah.
Qur'ah itu undian.
Namanya dimasukin ke cangkir semuanya.
Nanti nggak dapat undian PR juga.
Artinya kan sudah diambil satu, maka namanya nggak ada lagi di situ.
Itu kan qur'ah.
Kayak arisan ya.
Itu Qur'ah itu.
Itu kan bukan ajaran agama.
Bagian tradisi yang dianggap menjamin rasa keadilan.
Oleh karena itu diakui oleh Islam.
Karena ini tidak bertentangan dengan.
Saya jadi gara-gara pakai cerita ini.
Langsung keinget masjid tempat saya besar.
Itu juga di halamannya ada sawo-sawo banyak.
Mungkin filosofinya seperti itu.
Di masjid di Nusantara ini, di Indonesia ini.
Setiap masjid ada kuburannya.
Ada orang bertanya, apa hukumnya meletakkan kuburan di masjid?
Karena dia tidak tahu filosofinya. Dia bilang.
Padahal masjid Nabi itu di dalamnya ada kuburan Rasulullah.
Dan ada orang yang sholatnya menghadap ke kuburan Nabi.
Karena orang dulu rajin ke masjid kan.
Kalau ditaruh kuburan di kanan kiri masjid.
Maka setiap lima waktu orang lihat kuburan.
Jadi inget ya.
Orang yang setiap pagi, siang, dan sore melihat kuburan.
Terpikir nggak sih?
Untuk melakukan kegiatan negatif dalam hidup ini.
Nah, itu adalah budaya tapi itu bernilai agama.
Kan pesan agama gitu.
Sesuatu yang menghilangkan.
Jadi itu adalah penghargaan kita kepada budaya.
Itu rahasianya, Mila.
Bahwa Islam berkembang di Indonesia.
Itu tidak ada darah yang tertumpah.
Tidak ada pedang yang tercabut.
Dia masuk karena luar biasa.
Di situ ada upacara sekaten.
Di Kudus itu lebih luar biasa lagi.
Misalnya penghargaan terhadap bagaimana harmonisasi antara penduduk asli yang dari Majapahit.
Kemudian Masjid Menara Kudus itu bisa dilihat.
Di tempat makam Sunan Kudus.
Itu ada ornamen yang lebih terlihat Majapahitnya.
Daripada itu sebuah masjid.
Tapi itu kan budaya.
Itu tidak ada pengaruhnya kepada akidah dan sebagainya.
Maka itu harus kita hargai.
Dan kita harus jeli betul ya.
Karena tadi identitas tuh nggak bisa hilang kan.
Itu jadi ciri kita soalnya.
Orang Jawa juga, separuh Jawa, separuh Madura.
Itu kan budaya yang memang menjadi hasil produk manusia.
Kita berkumpul bernegara itu budaya.
Apa di zaman Nabi ada Indonesia, Malaysia, Singapura.
Tetapi kan kita tidak bisa menghilangkan itu.
Ketiga itu adalah lahir dari kemanusiaan itu sendiri.
Kemudian pola interaksinya menjadi sebangsa dan setanah air.
Kemudian agama juga mengajarkan.
Oh, ada persaudaraan seagama.
Ada penghargaan kepada saudara sesama manusia.
Nah, itu kemudian budaya kita katakan tidak bertentangan dengan agama.
Ketika kita ikuti itu, maka itu bagian dari agama.
Yang paling mudah untuk dipahami.
Mila, lampu lalu lintas merah, kuning, hijau itu budaya loh.
Apa Anda harus tidak taat sama itu?
Itu kan gak ada dalilnya di Quran.
Kalau lampu hijau itu harus berhenti.
Justru Quran menyuruh itu berhenti.
Karena kata Quran.
Jangan kau lemparkan dirimu kepada jurang kehancuran.
Jangan kalian bunuh dirimu sendiri.
Orang yang tidak taat sama rambu-rambu lalu lintas.
Itu kan sama dengan orang yang melemparkan dirinya kepada jurang kehancuran.
Dan bisa saja membunuh nyawa dia.
Nah, itu namanya budaya dan.
Ini dari satu bahasan budaya dan agama saja panjang ya Pak Kiai.
Tapi menarik sekali.
Kita harus jeda dulu, Pak Kiai.
Kita akan lanjutkan pada segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pak Kiai, tadi kan konteks sunnah itu bisa bermacam-macam definisinya tergantung payungnya apa.
Kalau tadi merujuk kepada pembahasan di awal, misalnya riwayat hadis.
Kan kita juga mengenal hadis yang sohih, hasan, doif begitu.
Saya tuh sebenarnya bingung kadang-kadang ini tuh cara membedakannya seperti apa?
Kemudian Mila bertanya kenapa Quran kok nggak ada yang sohih, hasan dan doif.
Itu karena metode pengumpulannya.
Quran itu kan ditulis di masa Rasulullah.
Kemudian disatukan dalam bentuk satu bacaan mushaf.
Itu di masa Sayyidina Abu Bakar.
Terus berlangsung berkembang sampai masa Sayyidina Utsman.
Dan Quran itu ketika disampaikan oleh Nabi kepada umatnya, itu disampaikan di depan orang banyak.
Berbeda dengan hadis.
Hadis ini kan bisa jadi penjelas Quran.
Berbicara tentang sesuatu yang teknis, detail dalam kehidupan.
Maka tidak mungkin disampaikan di depan semua orang.
Bisa jadi ketika Nabi di pasar yang dengar pedagang.
Yang bukan pedagang kan ada di masjid.
Nah, maka kemudian hadis ini direkam oleh masing-masing yang mendengar dari Nabi, melihat dan sebagainya.
Nah, kalau mereka kan menyebarkan itu.
Saya dengar dari Nabi dulu begini, saya lihat Nabi begini.
Saya berjabat tangan dengan Nabi.
Nabi mengatakan A, B, C, D, dan seterusnya.
Nah, setelah itu Mila, mereka kan punya murid nih.
Muridnya nanti akan meriwayatkan lagi.
Sampai nanti ke Imam Bukhari.
Dari Imam Bukhari ke atas itu melewati begitu banyak orang.
Dia diteliti nih.
Siapa yang meriwayatkan hadis ini?
Dari A, B, C, D sampai ke Imam Bukhari.
Mungkin itu ada 6 orang, 6 generasi.
Nah, di situ nanti ada keluar istilah hadis sahih, hadis hasan, dan hadis do'if.
Ini sebetulnya subjektivitas masing-masing imam.
Imam Bukhari misalnya.
Kenapa hadisnya dikatakan paling sohih?
Karena standarnya ketat.
Kita punya kelas nih, mahasiswa.
Ada kelas A, B, dan C.
Dosen yang beda.
Kata yang ngajar kelas A, yang lulus di saya nilai rata-ratanya adalah 90.
Maka yang 80 dibuang nih, tidak lulus.
Karena dosennya perfect banget 9.
Yang ini bilang, ya enggak lah.
Asal 55 udah lulus kan lebih separuh.
Maka yang di sini lulus, sebenarnya kalau berhadapan dengan dosen yang satu, tidak lulus.
Itulah Imam Bukhari, itulah Imam Muslim, itu Imam Abu Daud.
Semakin ketat diperas, maka kualitasnya akan semakin hebat.
Imam Bukhari itu pada kasus hadis, dia menjadi orang yang sangat ketat.
Misalnya gini, kalau ada hadis diriwayatkan misalnya dari saya ke Mila.
Maka kalau Imam Muslim, Imam Abu Dawud itu punya metode namanya imkaniyatul liqa.
Untuk meyakinkan bahwa Faiz dan Mila itu bertemu, tidak perlu ditanya kapan bertemunya.
Cukup dilihat dari sejarah hidup masing-masing.
Mila tahun 2023 itu kerja di CNN.
Dan Faiz mengisi acara Gapai Kemuliaan di CNN.
Maka menurut logika tidak menutup kemungkinan mereka berdua bertemu.
Tanpa harus melakukan cek apakah betul ketemu di mana.
Mila kerja di CNN iya.
Faiz ngisi Gapai Kemuliaan, iya.
Tapi kan belum tentu ketemu.
Walaupun satu gedung.
Kapan dia ketemu?
Oh, di acara Gapai Kemuliaan.
Edisi apa, tanggal berapa, di mana.
Nah, ketiga ini sudah bisa dipastikan, dia tulis, kata Imam Bukhari.
Maka boleh jadi hadis yang tidak ada di Sahih Bukhari itu bukan berarti tidak sahih.
Tapi kriterianya di bawah kriteria Sahih Bukhari.
Oleh karena itu, hadis sahih itu paling bagus di bawahnya.
Yang lemah itu do'if.
Dalam tradisi Ahlu Sunnah wal Jamaah, ketatnya sahih, hasan dan do'if itu pada usulul ahkam.
Hukum yang pokok.
Kalau rukun sholatnya apa? Fatihah.
Itu harus berdasarkan hadis.
Ya, gerakan ruku, sujud itu berdasarkan hadis yang sahih.
Tetapi kalau sekedar fadhailul a'mal, pekerjaan yang hanya menunjukkan keutamaan.
Mila, betapa bagusnya puasa di bulan Rajab.
Nggak puasa juga nggak masuk neraka kan?
Kalau pakai hadis do'if, ini kata ulama boleh.
Karena menurut ulama yang saya baca, itu hadis doif tidak dibuang.
Tidak kayak orang sekarang.
Yang entah bagaimana caranya asal ada hadis doif dia tuh antipati gitu.
Padahal hadis do'if itu memiliki kemungkinan sohih kan.
Bisa jadi isinya bagus.
Tapi mata rantai yang menceritakan.
Maka kata ulama, kalau ada hadis do'if, tetapi di sisi yang lain misalnya.
Itu ada ayat Quran yang memayungi hadis do'if ini.
Maka hadis itu jelas boleh diamalkan.
Dan memiliki kekuatan hukum.
Jangankan itu, yang tidak hadis.
Kita sering dengarkan.
Kebersihan bagian dari iman.
Itu bukan hadis yang sohih.
Tetapi hadis do'if itu saya butuhkan.
Untuk menyampaikan pesan agama yang lebih mudah.
Mila pernah ikut membuka acara dengan saya masih ingat kok.
Bahwa bersuci itu sebagian dari iman.
Karena kalau kita sudah berwudhu dan mandi.
Zohir kita bersih.
Tinggal kita bersihkan batinnya.
Maka dari situ kebersihan itu bagian dari iman.
Tapi kalau saya sampaikan ke masyarakat.
At-tahuru syatrul iman.
Bersuci itu separuh dari iman.
Mereka butuh waktu yang lama untuk paham hadis ini.
Hubbul watan minal iman itu diajarkan oleh Quran.
Bahwa orang itu boleh melakukan pembelaan.
Itu kenapa sih?
Karena mereka diusir dari tanah tumpah darahnya.
Berarti mencintai tanah tumpah darah.
Itu diakui oleh Al-Quran.
Tapi kalau saya bawakan ayat yang panjang tadi.
Orang lama memahaminya.
Begitu ada pesan.
Itu menjadi mudah untuk dipahami.
Masya Allah ya.
Ini pembahasan sunnah ini ternyata.
Bahasan yang lain lagi seharusnya.
Bagaimana memahami hadis sahih.
Hasan, do'if, implementasinya.
Itu harus penuh dengan kebijaksanaan.
Boleh jadi hadis itu do'if menurut saya.
Boleh jadi sahih menurut orang lain.
Boleh jadi standar saya lebih longgar.
Standar orang lain lebih kuat.
Jadi tradisi orang sekarang ini ada fenomena yang menarik.
Ada ahli hadis di Syria yang namanya Imam Al-Albani.
Itu kalau sudah beliau berfatwa seakan akan harus diikuti.
Orang mau ikut Syekh Albani juga nggak ada yang salah.
Tapi saya ikut Imam Suyuti juga nggak ada yang salah.
Saya merasa Imam Suyuti punya 500 karangan.
Namanya seperti ini.
Saya lebih suka, lebih percaya.
Orang-orang yang percaya dengan Syekh Albani, ya nggak apa-apa.
Tapi jangan kemudian menjadikan satu.
Orang itu sebagai hakim yang pisaunya tajam.
Untuk kemudian merendahkan Yang lain. yang lain.
Pak Kiai, ini menarik sekali.
Saya merasa mendapat banyak sekali ilmu, insight.
Tapi kita juga harus berpisah.
Sah.
Karena kita sudah sampai di penghujung acara.
Pemirsa, tidak terasa ya.
Kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Ini luar biasa sekali ilmunya, insya Allah.
Dan mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi kita semua.
Semoga apa yang tadi kita bahas ini bisa menjadi bekal bagi kita.
Untuk menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Kita semakin paham agama kita.
Dan insya Allah menjadi hamba Allah yang jauh lebih bertakwa.
amin ya rabbul'ahmin
Saya Mladia Rahma.
Dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.